Anggota DPR fraksi Partai Amanat Nasional Guspardi Gaus meminta pemerintah menetapkan bencana di Sumatera Barat sebagai bencana nasional.
Hal itu disampaikan Guspardi dalam rapat paripurna ke-16 masa sidang kelima DPR pada Selasa pagi.
Guspardi mengatakan warga Kabupaten Agam dan Tanah Datar terisolasi karena akses jalan antar provinsi terputus.
Ia meminta pemerintah turun tangan perbaiki infrastruktur yang rusak akibat bencana tersebut.
Akses-akses sekarang ini sangat-sangat memprihatinkan.
Oleh karena itu, saya meminta kepada pemerintah pusat agar bencana yang terjadi Sumatera Barat itu dijadikan bencana nasional.
Dan saya meminta kepada pemerintah pusat agar segera turun tangan.
Terhadap persoalan-persoalan yang sangat vital.